Elaine Wijaya keluar sebagai pemenang setelah bermain selama 3 hari.
Dan memuncaki klasemen di kategori putri.
Elaine keluar sebagai juara setelah mengumpulkan total 215 poin.
Poin diraih pada hari pertama, 71 pada hari kedua, dan 75 pada hari terakhir.
Elaine berharap dapat terus berkembang lagi.
Dan dapat turut serta pada PON 2020.
Nanti ada prapon, semoga bisa make.
Terus ada turnamen lain yang lumayan besar.
Semoga bisa perform bagus dan semoga bisa lebih sering main under.
Sedangkan di sektor pria, Gabriel Hansel Hari keluar sebagai kampiun.
Setelah mengantongi total poin 200.
Poin diperoleh pada hari pertama, 65 pada hari kedua, dan 74 pada hari ketiga.
Meski berhasil menjadi juara, Hansel masih belum puas dengan performanya.
sebagai seorang pemenang
Ia menilai penampilannya masih belum cukup untuk naik ke kelas profesional.
Pegolf yang termasuk dalam World Amateur Golf Ranking ini.
Memiliki target untuk naik ke kelas profesional dengan meraih PGA Tour Card.
Target ke depannya saya kan di sekolah di US.
Di sana kalau bisa masuk top 5 satu season langsung bisa dapat PGA Tour card.
Bisa top 5 di US sih.
Turnamen berskala internasional.
Medco Pondok Indah Golf Championship sendiri.
Akan berlanjut ke seri 2 pada 2024.